Halo, kenapa Bang Deddy?
Oh, bapak saya lagi sarapan di warung Pomumun.
Ya udah atuh, nanti saya telepon bapak saya dulu ya.
Jadi juga gue narik bolak-balik.
Giliran saya ya, Pur.
Tahu rumahnya Mbak Cencen?
Ini Be kopinya.
Surti pamit ya, Be.
Ke rumah emak.
Babeh mau titip salam ndak buat emak?
Atau ada yang mau ditanyakan ke emak?
Babe mau titip salam buat emak.
bapak mau ditanyakan ke emak
babeh mau titip salam buat emak
Pasti dia lagi mikirin emak tuh.
Ntar Papa telepon Babe deh.
dah ada abang
Apa kabar?
Boleh.
Saya mau benerin AC nya Mbak Cen Cen.
Satu jam lah kira-kira.
Mau nunggu nggak?
Atau enggak, nanti ke sini lagi aja jemput saya.
Saya nunggu aja.
Babe gue lagi galau.
Gebetannya bakal jadian sama orang lain.
Dari semalam bengong aja.
Katanya Babe masih bengong aja.
Ntar bengongnya keterusan lagi.
Terus diapain dong?
Ya, kalau menurut saya.
Babe situ itu harus diajak jalan.
Kenapa, Bang Deddy?
Bapak saya lagi.
Udah tuh.
Telepon bapak saya dulu ya.
Ini Bapak makannya sedikit lagi.
Udah makan, Bapak mau langsung ke rumahnya Babe ya.
Saya udah telepon bapak saya.
Habis sarapan dia langsung ke rumah Babeh.
Enggak nemenin saya ke rumahnya.
Murad yuk.
Gue lagi males ke mana mana deh.
Kata almarhum abah saya.
Silaturahmi itu bisa menghilangkan.
Iya, Bang Herman.
Oh, seperti itu.
Lagi banyak pesanan, alhamdulillah.
Orang yang mesen kue ya?
Bisa aja.
Halo. Eh.
Kira-kira.
bukan om herman

Kamu dari tadi nungguin saya di sini? Iya, kan saya udah janji menunggu. Aduh, terima kasih.
Atuh ya, padahal saya teh lama di dalam. Gak apa-apa, daripada saya nunggu di pangkalan sama.
Aja, mendingan nunggu kamu, udah pasti dapat sewa. Iya. Ya udah tuh. Ini maaf.